Ya, rencana pemerintah mendatangkan dosen asing untuk memimpin perguruan tinggi negeri di Indonesia.
Menuai penolakan, sebagian besar pihak menilai rektor asing bukan solusi untuk menaikkan peringkat pendidikan tinggi tanah air.
Di saat yang sama, pemerintah dianggap belum memiliki cetak biru peningkatan kualitas pengajar.
Kita bahas malam ini bersama narasumber ada Ubaid Matraji, Koordinator Nasional Jaringan Pemantau Pendidikan Indonesia.
Mas Ubay, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir dan juga ada Mas Indra Charismiadji, Direktur Eksekutif Center of Education Regulation and Development.
Mas Indra, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Ada dua narasumber di sini, tapi saya ingin menanyakan posisinya dulu.
Kalau kemarin tidak salah saya mendengar dari Mas Indra yang cukup mendukung program ini ya Mas Indra.
Ya sah-sah aja kalau kita bicara world class university, di mana-mana yang namanya world class university itu.
Fakultinya juga dari beraneka ragam.
Bangsa, nggak hanya kalau kita bicara seperti Harvard, MIT, Oxford, Cambridge, itu tidak ada yang fakultinya hanya orang lokal saja. Kan.
Jadi itu hal yang sah sah saja. Tinggal ya bagaimana tujuan dari membuka lowongan untuk rektor atau dosen asing ini tujuannya apa, cetak birunya apa.
Kalau misalnya cetak birunya saja kita belum punya.
Apakah mendatangkan dosen asing itu dan kemudian akan menjadi rektor itu, apakah itu serta-merta kemudian bisa mengubah dalam sekejap mata misalnya?
Kalau masalah mengubahnya sih bisa saja.
Artinya kan kita.
Bisa langsung mengerek predikat itu?
Ya, ibaratnya kayak kita mau ikut FIFA, terus kita langsung import saja pemain-pemain dari Liga Inggris, dari ini.
Ya kita bisa langsung aja masuk ke dalam Piala Dunia FIFA.
tapi kan tidak berimpor

Berimbas pada peningkatan dari kualitas SDM Indonesia.
Sedangkan kualitas SDM Indonesia itu yang menjadi programnya Pak Jokowi kan.

Bukan Indonesia lemas.
Kita mau bonus demografi, bukan bencana demografi.
Mas Ubaid, jadi kalau misalnya memang mendatangkan dosen asing untuk rektor asing, katakanlah bisa mengerek itu.
Tapi kemudian tidak bisa meningkatkan kualitasnya. Jadi sebenarnya.
Pemerintah sudah punya tujuan yang jelas dengan rencana ini.
Sudah bisa dikatakan rencana ya, karena sekarang regulasinya sedang disiapkan.
Menurut saya ini kebijakan yang ngawur ya.
Karena tidak tahu duduk persoalannya apa gitu.
Kemudian langsung mendatangkan rektor dari asing ya.
Jadi harusnya pemerintah itu menjelaskan soal problem dari pendidikan kita ini apa.
Lalu solusinya apa?
Saya yakin solusinya ya tidak menjadi satu-satunya mendatangkan rektor dari asing gitu kan.
Karena itu ketika kemudian tiba-tiba kita disuguhkan dengan narasi rektor asing.
Ya tentunya kita langsung kaget.
Dan persepsi bahwa rektor itu nanti akan mengkatrol, menggenjot kualitas.
Itu juga masih persepsi.
Mengkatrol peringkat katanya mungkin. Tapi kualitasnya?
kalau soal peringkat peringkat
Peringkat itu kan tidak mencerminkan ada peningkatan kualitas SDM di kampus itu gitu loh.
Kalau tadi diceritakan bahwa bisa aja klub bolanya bisa tenar.
Tapi pemain dari Indonesia nggak ada, dari luar semua gitu.
Ibaratnya oke lah kalau misalnya rankingnya itu menjadi naik.
Tapi kualitas dosen-dosennya tidak ada peningkatan kualitas sama sekali.
Oke, dan saat ini kita sudah tergabung dengan Pak Panut Mulyono.
Rektor Universitas Gadjah Mada.
Pak Panut melalui sambungan telepon. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri, Mas Ubaid, Mas Indra.
Iya, Bagus diskusinya.
Pak Panut termasuk yang secara terus terang menolak rencana ini.
Kenapa Pak Panut?
Karena kalau tidak salah dari rencana Menristek Dikti.
Ada 11 PTNBH yang akan kemungkinan dimasukkan dosen asing.
Dan kemungkinan mendapat posisi tinggi termasuk menjadi posisi rektor di sini.
Anda itu perlu, tidak perlu, genting, tidak penting bahkan atau bagaimana?
Iya, begini Mbak Putri.
Jadi saya sama sekali tidak pernah mengatakan menolak ya.
Tetapi saya lebih suka berdiskusi tujuannya apa.
Kemudian kira kira menguntungkan atau merugikan, begitu ya.
Kalau tujuan mengimpor rektor asing.
Itu semata-mata untuk meningkatkan ranking dunia.
Itu sangat sulit untuk mencapainya.
Karena meningkatkan ranking dunia itu aspek yang dinilai itu banyak sekali.
Memang salah satunya adalah banyaknya profesor asing ya.
Banyaknya dosen asing.
Banyaknya mahasiswa asing.
Itu yang langsung berimbas pada mendatangkan dosen asing.
Itu hanya itu saja.
Yang pertama, banyaknya dosen asing.
Atau international staff namanya ya.
Tetapi aspek aspek yang lain itu belum bisa diperoleh secara langsung.
Karena sebetulnya rektor-rektor Indonesia itu sudah pada tahu kok, Mbak Putri.
Bagaimana kita meningkatkan secara cepat itu posisi kita di perankingan internasional.
Yang antara lain adalah yang diukur langsung.
Itu kan banyaknya staf asing.
Banyaknya mahasiswa asing.
Banyaknya makalah-makalah kita di jurnal-jurnal internasional bereputasi.
Kemudian banyaknya apa namanya.
Sitasi atau orang yang membaca makalah-makalah kita yang dijadikan referensi dan lain-lain.
Itu kita semua sudah tahu.
Tetapi sebetulnya kekurangannya itu ada di bagaimana kita mencapai itu dengan misalnya begini, Mbak.
Perbaikan alat-alat lab.
Kemudian mendatangkan mahasiswa pasca sarjana.
Yang banyak S2, S3.
Karena motor penelitian di perguruan tinggi itu adalah mahasiswa S3.
Nah, kalau kita punya banyak uang memberi beasiswa.
Bahkan mengundang mahasiswa asing S2, S3.
Itu ada dua keuntungan langsung.
Yang pertama jumlahnya naik.
Yang kedua, itu riset-riset yang hebat-hebat bisa dikerjakan.
Bersama-sama dengan mahasiswa S2, S3 kita.
Misalnya semacam itu kan.
Nah, ini tidak bisa ditapis dengan instan.
Kita hanya mendatangkan seorang rektor asing.
Karena rektor asing itu hanya begini.
Di universitasmu jumlah mahasiswa S3-nya kecil.
Alat-alat labnya sudah.
Kedaluwarsa.
Kita ganti yang bagus-bagus.
Jumlah dosen yang bergelar doktor.
Perbandingannya masih sedikit dibanding jumlah mahasiswa.
Dengan instruksi, instruksi dan rencana kerja itu.
Apakah kita juga mampu mendanai secara instan?
Pak Panut sudah menyinggung soal dana.
Karena bagaimanapun kalau misalnya dari
Menristek Dikti mengatakan lebih murah jatuhnya.
Untuk mendatangkan dosen asing dan menjadikannya sebagai rektor.
Kalau misalnya saya tidak salah tangkap ya di beberapa pernyataan beliau seperti itu.
Daripada kemungkinan kita mengirimkan dosen untuk pendidikan.
Kemudian ada juga chance ketika dosen asing dan menjadi rektor datang ke Indonesia.
Ada kemudian dana-dana untuk inovasi.
Untuk penelitian yang mungkin bisa dibawa dari negara-negara asing.
Negara-negara maju tersebut.
Itu juga menjadi harapannya.
Kalau menurut Anda?
Jadi begini, Mbak.
Bahwa benar ya.
Yang diharapkan dari pemerintah rasanya adalah.
Dengan dimilikinya jejaring oleh rektor asing begitu.
Kemudian nanti bisa menarik dana-dana.
Dari sumber-sumber dana luar negeri.
Jejaring yang dia miliki nanti bisa
Mengekspos karya karya kita ke dunia yang lebih luas.
Dengan mitra-mitra Pak Rektor asing tadi.
Tetapi sebetulnya bahwa jejaring kita sudah sangat luas juga.
Kemudian kita juga bisa bekerja sama dengan partner kita di luar negeri.
Untuk menggaet sumber sumber dana dari luar negeri.
Itu sudah kita lakukan.
Tetapi memang jumlahnya tidak sebanyak yang mungkin diharapkan.
Yang demikian tidak kita pungkiri ya.
Tetapi jangan ragukan kemampuan rektor rektor kita.
Untuk melakukan itu.
Diberi dana.
Saya ke Mas Indra dulu ya, Pak Panut.
Mas Indra, kalau menurut Anda.
Apakah kita sudah siap?
Tadi kita sudah mendengarkan sedikit paparan di daerah Rektor UGM.
Mengatakan SDM-nya sudah siap.
Semuanya sudah siap.
Tapi sekarang, apakah kita sekarang sudah siap?
Ketika pemerintah katakanlah ingin mengatrol secara instan.
Datangin orangnya, harapannya agar ranking naik.
Kemudian kualitasnya juga bisa naik.
Secara sistem apakah sudah siap, Mas Indra?
Justru problem utamanya kan dari wacana yang disampaikan Pak Menteri ini.
Hulunya adalah beliau mengakui kualitas SDM Indonesia itu.
Masih jauh dari yang diharapkan.
Kalau tadi Pak Panut mengatakan sudah siap, ya apa mungkin subjektif ya.
Tapi kalau dari Pak Menteri sendiri kan dengan mengeluarkan wacana ini.
Dan kalau kita bandingkan dengan hasil-hasil kajian dari luar negeri.
Memang faktanya SDM Indonesia ini, mutu pendidikan Indonesia ini.
Adalah salah satu yang terburuk di dunia.
Itu banyak sekali kajiannya termasuk di kementerian sendiri.
Termasuk Kementerian Ristek.

Jadi program Pak Jokowi sudah tepat untuk pembangunan SDM menjadi fokus.
Nah, sekarang pertanyaannya justru bagaimana caranya memperbaiki?
Kalau tadi wacananya hanya sekedar membuka untuk dosen asing.
Ada rektor asing sih sah sah saja.
Bahkan tadi Pak Panut mengatakan memang untuk world class university.
Berapa jumlah dosen asingnya.
Dan Indonesia termasuk yang sangat sedikit.
Karena kita ngapain dosen asing mau ke sini apa?
Pertanyaan kan begitu. Nah.
Kalau saya menyarankan daripada hanya mengambil solusi yang seakan akan instan ini.
Cobalah kita evaluasi dulu.
Dari Sisdiknas 2003 sampai 2019 ini belum pernah dievaluasi.
berapa banyak dosen asing
Berapa ribu triliun yang sudah keluar untuk ya termasuk gaji rektor.
Kemudian dilihat hasilnya bagaimana ya.
Kemudian dibuat blueprintnya.
Gitu. Setelah buat blueprintnya, baru kita jalankan.
Mungkin salah satu dari situ ada yang mengundang orang asing.